Korea Utara tidak pernah lelah mencuri perhatian dunia.
Korea Utara terus mengembangkan dan menggelar uji coba roket dan peluru kendalinya.
Akibatnya Korea Utara sepertinya kenyang dengan tekanan dari dunia internasional.
Tapi nyatanya Korea Utara terus membandel.
Dan kita simak sama-sama pesta rudal Korea Utara yang paling mematikan.
Ya, rudal balistik strategis milik Korea Utara yang pertama yang akan kita bahas adalah
Ini dia wujudnya Hwasong 12 alias KN 17.
Ini adalah jenis rudal jarak menengah dan bisa membawa hulu ledak nuklir.
Hwasong 12 telah sukses diuji coba pada 14 Mei 2017.
Dan dapat mencapai ketinggian maksimum 2.111 km dengan jarak hingga 787 km.
Dan terakhir, Hwasong 12 diuji coba pada 29 Agustus lalu.
Melintasi langit Hokkaido dan jatuh di wilayah perairan Jepang.
Uji coba ini memicu kepanikan warga Jepang.
Ya, itu dia.
Pemimpin Korea Utara Kim Jong-un mengancam akan menyerang pangkalan militer Amerika di Guam.
Menggunakan rudal jenis Hwasong 12.
Kemudian rudal paling mematikan untuk Korea Utara, ini dia adalah Hwasong 14.
Ya, ini dia.
Dan ini termasuk golongan rudal balistik antar benua atau ICBM.
Pada 4 Juli dan 28 Juli.
Pyongyang mengklaim berhasil melakukan uji coba rudal balistik antar benua.
Yang memiliki jangkauan 10.000 km.
Korea Utara mengklaim bila ditambah hulu ledak nuklir,
Rudal Hwasong 14 dapat menjangkau bagian mana pun di dunia.
Ini dia wilayah Amerika Serikat.
Yang selama ini menjadi seteru utama Korea Utara.
Meski sejauh ini masih sebatas ancaman.
Dan ini dia yang lebih menakutkan.
Kim Jong-un berencana memasang hulu ledak bom hidrogen pada Hwasong 14 ini.
Korea Utara mengklaim uji coba bom ini sukses dilakukan 3 September.
Lalu, kekuatan bom hidrogen ini mencapai 60 kiloton.
Artinya lebih besar dari bom yang dijatuhkan Amerika ke Hiroshima dan Nagasaki pada Perang Dunia Kedua.